Jemaah haji yang mengunjungi kota Madinah biasanya fokus pada Masjid Nabawi saja.
Namun tidak banyak yang mengetahui jika tak jauh dari Masjid Rasulullah.
Ada masjid-masjid lain yang dibangun oleh para sahabat Nabi. Sebagai salah satu

Menemukan dua masjid bersejarah. Sekitar 300 meter dari Masjid Nabawi ada Masjid Al-Ghamamah. Masjid ini adalah tempat terakhir Nabi Muhammad melaksanakan sholat Id.
Nama Ghamamah berarti awan.
Berdasarkan sejarah Islam, dulu saat Madinah mengalami kekeringan panjang,
Nabi Muhammad melakukan sholat istisqa di masjid ini.
Allah langsung mengabulkan doa Rasulullah dan para mukminin dengan memunculkan awan tebal.
Lalu kemudian turun hujan.
Bangunan masjid yang ada sekarang adalah peninggalan pembangunan Sultan Abdul.
Majid Al-Usmani dan pernah direnovasi kembali pada masa Raja Fahd.
Kurang lebih 40 meter di depan Masjid Al-Ghamamah, ada Masjid Abu Bakar As-Siddiq.
Nabi Muhammad SAW juga pernah sholat Id di masjid sahabatnya ini.
Masjid berukuran 19 x 15 meter ini direnovasi pertama kali tahun 1800.
Dan sudah berusia lebih dari 1.300 tahun.
Masjid berikutnya memiliki posisi yang terjepit.
Dua gedung tinggi, 500 meter dari Masjid Nabawi.
Inilah Masjid Umar bin Khattab yang pada awalnya adalah rumah Umar bin Khattab.
Rumah Umar bin Khattab bertransformasi menjadi masjid lebih dari 5 abad lalu.
Untuk mengenang jasa Umar bin Khattab.
Kita bergeser ke arah utara untuk melihat Masjid Utsman bin Affan.
Di sebelahnya ada bangunan hotel tinggi yang juga milik Utsman bin Affan.
Ia dikenal sebagai seorang yang dermawan.
Dan hingga kini Usman bin Affan mewakafkan tanahnya.
Inilah salah satu wakaf tertua yang berusia lebih dari 1.400 tahun.
Hasil keuntungan hotel dikelola oleh Kementerian Wakaf atas nama Utsman bin Affan.
Dan dipergunakan untuk kepentingan umat Islam.
Menyantuni anak yatim serta membantu fakir miskin.
Di seberang Masjid Utsman bin Affan ada masjid besar bernama Bilal bin Rabah.
Muazin yang terkenal dengan kemerduan suaranya. Lokasi.
Masjid dipercaya sebagai bekas kediaman Bilal bin Rabah.
Setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, Bilal tidak mau lagi menyerukan azan.
Karena ia tidak pernah sanggup mengucapkan Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Suaranya selalu tercekat akibat tangis haru kerinduannya kepada Rasulullah.
Yang terakhir adalah Masjid Ali bin Abu Thalib.
Terletak di Jalan Al-Munakhat arah barat dari Masjid Nabawi, kurang lebih sejauh 400 meter.
Lokasi ini merupakan salah satu tempat Rasulullah pernah sholat Id.
Dan dinisbahkan kepada Ali bin Abu Thalib.
Beliau pernah mengimami sholat kaum muslimin di tempat ini.
Masjid Ali bin Abu Thalib dibuat dari batu basal dicat berwarna putih.
Dan berhiaskan batu hitam di dindingnya.
Redian Febriansyah.